Orang narapidana di Lapas Wanita kelas 2A Bandung.
Melarikan diri saat menjalani masa asimilasi menjelang pembebasannya.
Ia kabur saat membersihkan rumah dinas kepala lapas.
Narapidana bernama Melani binti Anton.
Mengaku sebagai keponakan Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia, Yasonna Laoly.
Melani merupakan narapidana kasus penipuan dan penggelapan.
Yang divonis 1 tahun 8 bulan.
Ia seharusnya bebas bersyarat pada 2 Mei mendatang.
Melani melarikan diri saat membersihkan rumah kepala lapas.
Yang terletak tak jauh dari lembaga pemasyarakatan tersebut.
Ia kabur saat kepala lapas tengah asyik berkomunikasi menggunakan telepon genggam. Nah, dari itu teman-teman semua udah nyari, sampai sekarang masih nyari nih, sampai sekarang nggak tahu di mana. Ya pokoknya dengan bantuan-bantuan apalah gitu ya, nyari. Ada sih katanya, ada masih di sini.